Halo para anak indekos, tadi buka puasa atau sahur makan apa nih?
Suka bingung gak sih dengan menu yang ingin disantap untuk sahur dan juga berbuka?
Nah, gimana kalau kita bikin menu simple yang bisa dibuat sendiri di kosan?
Eits, tapi kita belanja dulu yuk.
Nah, beres belanja, saatnya pulang ke kos dan mari masak.
Nah, bagi anak kos yang bingung mau berbuka puasa atau sahur dengan menu apa,
Gak perlu khawatir, karena di ragam kuliner kali ini
Saya akan memberikan beberapa rekomendasi makanan yang tidak hanya mudah dimasak,
Tetapi juga bergizi hanya dengan menggunakan rice cooker.

Kita akan coba masak tiga sajian sederhana yang cocok bagi para anak kos.
Makanan pertama ada sup ayam lengkap dengan sayuran wortel, buncis, dan kentang.
Dalam sajian ini sudah terkandung karbohidrat dari kentang, protein dari daging ayam,
Hingga serat dari wortel dan juga buncis.
Persiapannya pun tak rumit.
Siapkan air dan ayam untuk membuat kaldu.
Tambahkan garam, lada, dan bawang putih.
Masukkan sayur yang telah.
Dan masak di dalam rice cooker atau penanak nasi listrik ini.
Setelah mendidih, sup ayam siap disantap.
Nah, bagi yang ingin menyantap nasi,
Sajian nasi ayam telur bisa juga menjadi pilihan.
Cuci beras dan masukkan ke dalam rice cooker.
Tambahkan potongan bawang putih, bawang merah.
Bawang, ayam, serta air kaldu ayam.
Tambahkan saus tiram, lada dan telur.
Eits, tunggu dulu.
Kalau yang rindu dengan kolak resep ibu atau nenek,
Kolak juga bisa dimasak menggunakan rice cooker loh.
Yuk kita coba masak kolak ubi.
Pertama, potong ubi berbentuk dadu.
Kemudian siapkan gula merah, santan, garam, dan daun pandan.
Masukkan seluruh bahan ke dalam rice cooker.
Dan klik tombol rice cooker sudah bergeser ke mode masak.
Nah, jangan lupa untuk sesekali mengaduk agar santan tidak pecah.
Dari semua yang bisa dimasak dengan rice cooker ini,
Menurut dokter spesialis gizi klinik, tidak ada salahnya.
Yang perlu dijaga adalah nutrisi dan gizi yang terkandung dalam makanan tersebut.
Pasalnya, setiap tubuh memiliki kebutuhan nutrisi.

untuk memasak dengan gizi yang terkandung dalam makanan tersebut
menurut dr spesialis gizi klinik tidak ada salahnya
seseorang yang akan makan nantinya

lalu kalau kita bersirim dentro untuk vasco
kita bisa memberi makanan tersebut secara deskripsi

Karena kita tetap perlu menjaga daya tahan tubuh kita juga di situ, di samping kita mesti memenuhi kebutuhan tubuh kita.
Perlu diingat selama Ramadan, nutrisi dan gizi seimbang tetap dibutuhkan ya, agar daya tahan tubuh kita tetap terjaga selama menjalani ibadah puasa.
Nah, buat para anak kos tetap semangat menuju kemenangan ya.
Laurencia Gata, Yudhistira Satria,